Coba aja kalau Neng teh punya HP bagus.
Pasti Neng punya banyak foto-foto sama Stellanya.
Beliin atuh.
Masa warung kios udah dua?
Tapi HP-nya butut, HP-nya jadul.
Masa kalah sama Mang Ocat yang cuma tukang parabot?
Iya, nanti akan ganti sama HP yang ada kameranya.
Akang mah cuma dipikirin, gak pernah dibeliin.
Itu Kang Barnas kayak gimana ya sekarang?
Seharusnya tadi kamu tanya sama cucuku.
Tapi ya memang udah lama juga sih ya kita nggak ketemu Kang Barnas.
Ada belasan tahunnya.
Lebih kali, Kum.
Lebih dari 20 tahun ya.
Kum, 20 tahun mah udah besar, Kum.
Udah dewasa, bukan anak kecil.
Maksudnya perginya, Doi.
Cucu, Kang Barnas perginya sudah lebih daripada 20 tahun.
Eh, Kum, sekarang saya tanya sama kamu.
Apa yang kamu masih ingat tentang Kang Barnas?
Kalau saya mah udah terlalu lama ya.
Lupa lupa inget lah.
Banyak lupanya, Doi.
Ya saya juga lupa, Kang Dadang.
Eh, Doi. Kalau kamu teh nggak boleh lupa.
Kamu sama aku yang ngajarin nukang itu Kang Barnas.
Oh, Kang Barnas tukang kayu.
Doi, emang dari tadi kamu pikir kita teh ngomongin siapa?
Ya saya nggak tahu, Ceng.
Saya nggak mikir.
Yang saya ingat sih orangnya lucu.
Iya, Kum, tapi tukang tipu.
Ingat saya teh dia punya kasus sama Pak Kemet.
Iya, Pak Ustadz Kemet.
Itu kasus pintu gimana maksudnya?
Jadi waktu itu Pak Kemet teh mesen.
Iya doi, Pak Ustadz Kemet waktu itu pesan pintu sama Kang Barnas.
Pintunya teh nggak jadi-jadi.
Habis itu dicariin sama Pak Kemet.
Iya, Pak Ustadz Kemet.
Kang Barnasnya malah jual pintunya ke orang lain.
Nggak boleh, dosa.
Doi, ini kita kumpul begini.
Kebaikan orang lain.
Yang namanya ngerumpi itu teh.
Ngomongin kejelekan orang.
Itu namanya ngerumpi.
Doi, pekerjaan paling enak itu.
Membicarakan orang lain.
Iya, tapi nggak boleh.
Terus yang gak dosa apaan?
Eta mah sama aja bohong.

orang orang tuh kemana
Pada ke mana perginya?
Kayaknya mereka menghindar dari saya.
Pasti mereka merasa minder.
Karena saya bisa jalan dengan Bu Yola.
Pada jatuh dari motor yuk.
Ceu Yoyo punya nggak fotonya Papa?
Ya nggak punya, cu.
Kalau orangnya Cece tahu.
Ya kali aja ada gitu.
Misalnya pas ada acara bareng-bareng.
Gak punya, cu.
Dulu punya satu.
Tapi dibakar sama mama.
Kenapa Papa teh baru telepon cucu sekarang, Ce?
Pengen denger suara kamu.
Makanya dia telpon kamu.
Ya masa setelah sekian lama.
Baru sekarang kangennya, Ce.
Ke mana aja dari dulu?
Ya mungkin Kang Barnas tuh kangen.
Sama suara kamu, cu.
Jadi ibunya Sobri.
Kalau Stella maksa nikah.
Bisa diadakan sebulan setelah pernikahan Sobri.
Sejak kecil tidak mendapatkan kasih sayang ibunya.
Semua kejadian di Ciraos belakangan ini.
Patut diwaspadai, Pak Ustadz RW.
Apalagi yang ada dalam kepala kamu?
Idan pernah menghilang.
Tidak tahu rimbanya.
Ini juga begitu.
Dan mereka muncul ke Ciraos.
Dalam waktu yang bersamaan.
Setelah mereka pulang.
Ini punya kalian menyembuhkan orang.
Kemudian setelah datang ke Ciraos.
Semua ini pasti ada hubungannya.
Urusan apa setelah datang ke Ciraos?
Bisa jadi semua ini ada konspirasi tingkat tinggi.
Yang dibiayai oleh Stella, Pak Ustadz RW.
Kamu yang panggil Idan.
Iya, Pak Ustadz RW.
Kamu juga, Harun, Irot.
Ganti pakai baju hansip.
Saya permisi, Pak Ustadz RW.
Coba aja kalau Neng teh punya HP bagus.
Pasti Neng punya banyak foto-foto sama Stellanya.
masa warung kios udah dua

Warung kios udah dua.
Tapi
Nya butut.

Masa kalah sama Mang Ocat yang cuma tukang parabot?

Nanti akan ganti sama HP yang ada kameranya.
Akang mah cuma dipikirin.
Gak pernah dibeliin. Janji terus, kapan tuh mau belinya?
Sabar atuh, Neng. Satu-satu. Kan kita mah beda sama orang-orang.
Uangnya teh nggak langsung ada. Mesti usaha dulu, jualan dulu, baru dapat uang.
Ya tuh kita mah emang selalu aja kalah sama orang-orang.
Orang-orang udah punya kulkas yang 4 pintu, kita baru mau beli yang 2 pintu.
Orang-orang udah punya HP yang bisa ngomong sendiri. Kita baru mau beli HP yang ada kameranya.
Kalau tadi fotonya dihapus sama si Dudung kumaha?
Neng gak punya bukti kalau si dede bayi dielus-elus sama Stella waktu di kandungan Neng.
Makanya sholatnya teh yang rajin. Doain Akang biar warungnya teh rame.
Ini hidup. Cuma mau beli HP yang ada kameranya aja harus berdoa dulu.
Kan doa mah wajib, Neng, setiap saat.
Mungkin emak teh trauma, A.
Dengan kejadian masa lalunya.
Iya, bisa jadi.
Kalau Ate janji gak akan ninggalin Dede.
Dengan begitu emak teh pasti bisa tenang.
Nanti juga Dede mau ngomong sama emak.
Kalau Ipana itu sikapnya sama seperti si Stella.
Saya yakin sih mah namanya tidak akan sejatuh sekarang.
Saya yakin namanya makin naik daun malahnya.
Doi, naik daun itu artinya terkenal.
Bisa saja nih, Dang. Ini bisa sajanya.
Kan mungkin saat itu Ipana capek.
Jadi tidak mau foto-foto bareng kita.
Orang capek sama orang sombong teh beda.
Orang capek itu duduk istirahat.
Kalian sih norak.
Ih, alah si pedut.
Berarti kamu termasuk orang norak dong?
Orang kamu juga tadi minta foto-foto sama dia.
Ya iyalah, tapi sebetulnya mas saya cuma gak enakan aja sama kalian.
Solider saya mah, makanya saya ikut foto-foto.
Sebenarnya ya, yang namanya teman itu kadang-kadang harus berkorban perasaan.
Demi menjaga perasaan temen-temennya.
Gaya pakai perasaan.
Juga mau pindah dari sampingnya, untuk foto-foto terus.
Apa kita mau masuk ke situ dijaga betul sama dia.
Saya sampai lompat-lompat, Kum, Ceng.